Hidup Raja Lee!
Hidup Putra Kediri.
Hidup Undang-Undang.
Mulai sekarang, aku adalah pemimpin kalian.
Dan aku akan membawa kejayaan.
Dan juga kesejahteraan.
Untuk kalian semua.
Hidup negeri!
Hidup.
Hidup Ketua Akademi.
Hidup Bang Edi.
Atau aku sendiri yang akan menghentikan.
Jagat Dewa Batara.
Tiba-tiba angin.
Kencang.
Jangan-jangan Paman Kuranda Geni.
Serang dia.
Kau.
Kau akan menang.
Aku tidak mungkin melawan rakyatku sendiri.
Thank you.
Jaga Dewa Batara.
Fitnah itu benar-benar merajalela.
Awan hitam yang selama ini muncul dalam penerawanganku.
Sekarang telah terlihat maknanya.
Dewata yang Agung, apa yang harus hamba lakukan sekarang?
Rai, menurut Raka, Rai Rara Santang, Ki Aman dan Ki Amin.
Mereka pasti akan selamat, Rai.
Karena Allah senantiasa melindungi mereka.
Surawisesa. Kenapa kita tidak cari Kian Santang sampai ketemu?
Dengar Mahisa, aku tidak sebodoh dirimu.
Aku menunggu di perbatasan karena.
Tahu, cepat atau lambat mereka pasti akan melewati tempat ini.
Jika kau tidak mau menjaga perbatasan sampai Kian Santang datang.
Kau pergi saja. Aku benar-benar tidak butuh bantuanmu sama sekali.
aku akan menunggu

Raden.
Aku setuju dengan rencana.
Kita akan tunggu Kian Santang sampai dia muncul.
jangan salah paham raden
Aku
Hari ini aku sengaja mengalah.
Bukan berarti aku menyerah padamu.
Kelak, kalau Kian Santang sudah berhasil kuhabisi.
Akan tiba giliran Pangeran Manja.
Rai Surawisesa.
Rai masih lemah.
Tenaga dalamnya belum pulih.
Kalau sampai tertangkap.
Lebih baik Rai masuk dalam gerobak ini.
Biar aku yang memancing mereka.
Untuk menjauh dari sini, Rai.
Mau lari ke mana kau, Kamandaka?
Aku tidak akan mengatakan.
Baiklah kalau begitu.
Kenapa rasanya berat sekali?
Rumput ini kualitasnya sangat bagus.
Aku bisa keluar dari sini.
Aku khawatir di luar sana.
Akan bertemu dengan Rai Surawisesa dan Mahesa lagi.